Dari peringatan Hari Sumpah Pemuda, kita beralih ke info bisnis.
Keterbatasan dengan disabilitas bukanlah penghalang bagi pengusaha dunia maya asal Jakarta, Habibie Afsyah.
Di seminar di Fakultas Ekonomi Bisnis Universitas Airlangga, Surabaya,
Dirinya memotivasi para mahasiswa bagaimana bisa memiliki penghasilan 60 juta rupiah setiap bulannya.
Bagaimana perjalanan karirnya? Berikut liputannya.
Disabilitas atau keterbatasan fisik tidak menjadi masalah dalam meraih kesuksesan.
Seperti yang dilakukan Habibi Afsyah, seorang internet entrepreneur atau pengusaha melalui dunia maya ini.
Iya, di sela-sela menjadi pembicara dalam seminar nasional Social Action dalam gelaran E-Week.
Di Fakultas Ekonomi Bisnis di Universitas Airlangga, Surabaya.
Warga Jakarta ini ternyata sudah dikenal menjadi pengusaha dunia maya sejak tahun 2007.
Dan pernah mendapatkan penghargaan pengusaha terbaik oleh salah satu bank ternama di Indonesia pada tahun 2012.
Penghargaan tersebut diserahkan langsung oleh Presiden Republik Indonesia ke-6, yakni Susilo Bambang Yudhoyono.
Tak hanya itu, Habibie juga dinobatkan oleh para pengusaha sebagai guru wirausaha di dalam dunia maya atau internet.
Habibie menjelaskan, setiap orang harus menghindari rasa rendah diri dan mengenali potensi pada dirinya.
Dengan disabilitas itu nggak usah ragu, nggak usah takut, nggak usah minder bahwa anak itu apa pun keterbatasannya pasti punya bakat yang bisa dieksplor oleh orang tuanya.
Sedangkan bakat Anda sendiri seperti apa?
Kalau aku lebih fokusnya dari kecil emang hobinya dengan digital, jadi otomatis sekarang pun juga aku berbisnisnya dengan dunia digital.
Pada para peserta seminar dan juga para penyandang disabilitas agar bisa terus melakukan inovasi dan terobosan baru.
Sehingga menjadi inspirasi bagi seluruh masyarakat meski memiliki keterbatasan.
Seminar ini merupakan salah satu rangkaian kegiatan E-Week FEB UNAIR yang berlangsung hingga 3 November nanti.